Asal Tiongkok disebut-sebut sebagai
Cikal bakal penyebaran kuliner mie.
Di seluruh dunia.
Keunikan pembuatan mie inilah yang membuat rasa
Mie tarik di sebuah outlet lamian di bilangan Jakarta Selatan.
Di tangan seorang koki handal.
Dibutuhkan waktu hanya 10 hingga 15 menit.
Untuk membuat seporsi lamian.
Menegangkan atau menarik mie menjadi tahapan.
Paling penting dalam menentukan.
Tekstur dari lamian yang ingin dihasilkan.
dan membuatnya lebih mudah
Sejumlah modifikasi bumbu.
Memang dilakukan guna menyesuaikan lidah orang Indonesia.
Namun pemilik kedai ini.
Tetap mempertahankan keaslian lamian yang dijajakannya.

Mendatangkan langsung pembuat lamian dari
Untuk berbagi ilmu proses pembuatan mie tarik.

Itu bumbunya kan dari China.

Jadi semua toppingnya.
Dengan citra rasa.
Jadi masyarakat lebih.
Masuk dia punya rasanya.
Ramen dari Jepang menjadi hidangan mie.
Asia Timur kedua yang saya nikmati.
Kuah kaldu menjadi unsur terpenting.
Dalam semangkuk ramen.
Yang juga menjadi penentuan keaslian rasa.
Kuah kaldu ramen kerap dibuat dari
Campuran kaldu babi dan mirin.
Atau arak Jepang yang non halal.
Namun di Indonesia banyak tempat yang
Menjajakan ramen halal.
Proses perebusan katsuobushi.
Atau daging asap ikan cakalang.
Dan kombu atau ganggang laut ini.
Memakan waktu cukup panjang.
Hingga 3 jam.
Nantinya air perebusan katsuobushi.
Dan kombu yang disebut saus dashi.
Akan dimodifikasi menjadi miso ramen.
Atau spicy ramen.
Dengan penambahan sejumlah bumbu serta pasta.
Kacang kedelai atau miso.
Sebetulnya gula cair itu pengganti dari.
Jadi kalau setiap masakan itu mesti
Ada gulanya, ada manisnya untuk mendapat.
Ramyeon dari Korea merupakan
Hidangan mie yang mendapat pengaruh cukup besar.
Dari ramen Jepang.
Namun berbeda dengan ramen.
Membutuhkan waktu lama dalam proses.
Pembuatan kuah kaldunya, ramyeon.
Justru dikenal sebagai mie instan.
Karena hanya butuh waktu sebentar untuk memasaknya.
Meski merupakan mie instan,
Kepopuleran ramyeon di Indonesia.
Terus naik berkat kemunculannya.
Di berbagai drama ataupun film Korea.
Yang digemari di banyak warga Indonesia.
Saya juga nggak mau ketinggalan menikmati.
Menggunakan tutup panci dan menggunakan.
Sumpit besi atau sujeo.
Untuk pecinta ramyun sudah tahu bahwa.
Mie yang aslinya ini.
Merupakan mie instan ini.
Kaya dengan rasa pedas.
Dan juga gurih.
Tapi yang membuatnya jadi istimewa adalah
Cara makannya, kemudian juga.
Topping yang ditambahkan ke dalamnya.
Kalau tadi sudah makan mie-nya.
Dan juga topping dagingnya. Sekarang kita tambahkan kimchi.
Sebagai pelengkap rasa.
Sehingga rasa Koreanya bisa dapat banget.
Cara makannya gini.
Sejarah panjang kemunculan mie.
Dimulai pada era dinasti Tang.
Tahun 600 Masehi.
Sebelum akhirnya dibawa pedagang dan bangsawan.
Tiongkok ke sejumlah negara termasuk Indonesia.
Sebenarnya mie ini dari awalnya pun.
Merupakan sebuah proses.
Alkulturatif ya kalau saya sebut.
Teknik adonan itu.
Tepung gitu ya, dicampur air.
Itu sebenarnya berasal dari Timur Tengah.
Awalnya. Sampai kemudian.
Sampai ke Cina.
Nah, kemudian juga percampuran bumbu-bumbu.
Seperti ini ya, setelah mie itu melanglang.
Buana ke mana-mana. Saya kira ini juga.
Suatu bentuk akulturatif.
Agni menambahkan bagi masyarakat.
Tiongkok meski tergolong.
Makna filosofis karena menjadi simbol harapan.
Akan keberkahan panjang umur.
Warsa, Indra Raharja, Jakarta.